Seharusnya kamu nggak pernah ketemu dengan anak saya. Dengar, Pak. Bapak bisa dihukum berat kalau Bapak berlaku nekat semacam
Macam ini. Duduk. Duduk. Saya nggak peduli. Saya nggak peduli. Kalian dengar ya. Saya rela mati. Asal anak saya nggak berhubungan lagi dengan anak ini. Ini kakak ngapain sih?
Ngelibatin polisi segala. Eh, Milo, kalau kakak kamu tuh nggak bawa polisi, kamu udah mati digebukin.
Tapi kalau sampai Pak Ahmad di penjara, kasihan Juli.
Dia tuh nggak punya siapa-siapa lagi.
Dia juga ngerayu kamu juga nggak mikirin perasaan kita kan?
Udah lah, Mil.
Pak Ahmad itu memang pantas untuk mendapatkan hukuman.
Dia udah mengancam keselamatan nyawa kamu.
Pak Ahmad itu jadi emosi karena kalian.
Aduh Milo, Mama nggak habis pikir sama kamu.
Kamu tuh udah digebukin sampai setengah mati.
Masih juga belain mereka.
Ada apa sih sama kamu?
Bawa dia juga, Pak.
Salah saya apa, Dok?
Menyamar menjadi petugas medis adalah bersalah.
Dan itu melanggar hukum.
Pak Milo, ikut kami ke kantor sekarang.
Pak, tapi saya melakukan ini semua demi Juli, Pak.
Supaya dia selamat.
Itu semua bisa Anda jelaskan di kantor.
Oke, kalau begitu, Anda juga harus tangkap suster gadungan itu.
Suster Ersa namanya.
saya nggak melihat suster di sini
Untung gua kabur.
Ini bisa kita bicarakan baik-baik.
Karena saya yakin sekali kalau anak saya itu nggak bersalah.
Dia tuh hanya terpengaruh sama si Juling.
Kami hanya menjalankan tugas.
Pak, jangan bawa Milo dan bapak saya, Pak.
Lepasin mereka, Pak!
Kamu jangan tinggalin aku, Mil. Aku nggak rela, Mil.
Kamu jangan tinggalin aku, Mil. Aku nggak rela, Mil.
Aku gak akan pergi jauh dari kamu. Aku gak akan lama kok.
Kamu ingat kan, dulu aku pernah bilang sama kamu.
Ke mana pun aku pergi, aku gak akan pernah jauh.
Dan aku pasti akan kembali lagi dan kita pasti akan bersatu lagi.
Yang penting kamu sekarang janji sama
Kalau kamu akan kuat menghadapi ini semua. Ya. Pak Milo.
Sekarang kita harus pergi, Pak Milo. Pak, lepasin dia.
Pak, saya mohon jangan bawa dia, Pak.
Gue harus kasih tahu Mbak Alia.
Ya, gimana keadaan di sana?
Kacau, Mbak, kacau.
Lo tuh gimana sih?
Gue tuh udah bilang sama lu, makanya lu jangan datang ke rumah gue.
Lu tuh jadi dikenal sama dia kan?
Tapi Mbak, Pak Ahmad ditangkap sama polisi.
Terus, terus, terus.
Mas Milo juga ditangkap, Mbak.
Kok dia bisa ketangkap sih?
Soalnya dia nyamar jadi dokter, Mbak. Itu kan melanggar hukum.
Oh iya, Mbak, satu lagi.
Matanya Juli udah sembuh.

Pak, kasihan dia, Pak. Tolong lepasin saya, Pak.
Ya Tuhan.
Kenapa semuanya jadi begini?
Di saat aku sudah mulai melihat semua dengan nyata.
Sekarang Milo dan Bapak pergi.
Aku benar-benar gak tahu apa yang akan terjadi.

Kenapa sih nggak dijawab?
Mak, tenang, Mak.
Ini semua gara-gara kamu.
Saya, anak saya harus menanggung akibatnya.
Harusnya kamu gak pernah ketemu dengan anak saya.
Bapak bisa dihukum berat kalau Bapak berlaku nekat semacam ini.
Saya nggak peduli.
Saya nggak peduli.
Kalian dengar ya.
Asal anak saya nggak berhubungan lagi dengan anak ini.
Saya mohon maaf atas kelakuan keluarga saya, Pak.
Jangan sok benar kamu.
Kamu juga salah.
Sama busuknya seperti keluarga kamu.
Kamu sudah menghancurkan hidup Juli.
Dia memang harus mendapatkan jodoh yang setimpal.
Yang memang berjasa untuk karir Juli.
Saya tidak akan melepaskan kamu hidup bebas.
Terserah apa kata Bapak.
Tapi yang pasti saya sangat mencintai Julie, Pak.
Saya mencintai dia dengan tulus, Pak.
Dan saya nggak akan melawan orang yang udah saya anggap seperti ayah saya sendiri.
Bapak saya lagi kena masalah dan sekarang dia ditahan di kantor polisi.
Saya minta tolong Bapak urus semuanya ya.
Kami akan menjamin untuk pembebasan Pak Ahmad.
Berapapun akan saya penuhi.
Puas kamu, Jul.
Puas kamu membuat ayah kandung kamu seperti ini?
Ini semua karena kamu tidak pernah menuruti kata bapak lagi.
Aku nggak tahu masalahnya akan seburuk ini.
Kejadiannya bisa lebih buruk lagi dari ini.
Kalau kamu masih nekat berhubungan sama laki brengsek pujaanmu itu.
Saya kira Bapak harus sabar.
Karena Mbak Juli sudah menyesali perbuatannya.
Dan Bapak sekarang juga sudah bebas.